Maksud lu membayarkan utang sekarang itu apa?
Mau sok pamer kekayaan?
Jangan gitu dong.
Kalau uang segitu mah gak usah dipamer-pamerin deh.
Pak Haji, Pak Haji itu salah paham.
Saya cuma minjemin duit ke Pak Karim.
Dia nggak berani bayar langsung ke Pak Haji.
Makanya saya suruh Mang Ojo.
Anterin nih duit ke Pak Haji.
Tapi mestinya jangan begitu dong.
Lu bayar aja langsung.
Lu tau sendiri Haji Muhyiddin.
Di mata dia gue gak ada bagus-bagusnya.
Iya juga sih.
Tapi aneh kan kepengen ngasih tahu nih sama Haji Muhyiddin.
Bahwasanya ane punya temen.
Yang baik, tajir, kayak Bang Haji.
Begitu, Bang Haji.
Ntar lu banting lagi.
Kagak, Bang Haji.
Tolong ke Haji Muhyiddin ya.
Bilangin dari gue ya.
Buat bayar utangnya Karin.
Belanja lu, Roh.
Iya, mau cari bumbu dapur sama sayuran.
Belanjanya juga mesti yang segar tiap hari.
Makanannya kemarin bukan masih ada?
Duh, segitu aja nanya maksud.
Emangnya makanan malam udah habis?
Malem gua kagak bisa dateng.
Kepala gue pusing.
Tahu tuh kenapa.
Banyak yang datang, Roh.
Gue denger-denger lu nyiapin daging banyak.
Allah paling gak demen tuh sama orang-orang yang mubasir.
Semua warga.
Di mana?
Itu muka.
Puas deh rasanya.
Ada apaan sih, Umi?
Kok datang-datang tiba-tiba ngedumel?
Terus ketawa-ketawa sendiri.
Hati Umi hari ini puas bener.
Umi mau ke dapur dulu.
Mau beli apa, Mang Ojo?
Saya teh tidak mau beli apa-apa, Ji.
Saya datang kemari disuruh Haji Sulam.
Buat bayar hutangnya Karim.
Kenapa jadi si Sulam yang mau bayar utang si Karim?
Waduh, saya kurang tahu, Ji.
Ya saya sih cuma disuruh, ya saya lakukan.
Perkara kenapanya mah.
Itu bukan urusan saya, Ji.
Mau sok-sokan banget tuh orang.
Mau jadi pahlawan kesiangan apa deh?
Saya tidak tahu, Ji.
Gua nggak punya urusan sama.

Gak pernah ikut campur urusan dia.
Kenapa dia ikut campur urusan gua sama si Karim?
Kagak sopan banget tuh anak.
Nah, sekarang lebih baiknya nih.
Hitung dulu deh.
Kalau Haji Muhyiddin tidak mau terima.
apa saya kembalikan lagi uangnya pada saat itu
aduh apa sih
Masalah apa sih, Bah?
Marahnya sampai begitu.
Ini nih si Sulam cari gara-gara lagi nih.
Rupanya dia mau balas dendam sama kita nih.
Iya, persoalannya apa?
Dia bayarin utang si Karim.
Yang kalau bayar utang tuh lama banget.
Kebanyakan duit kali dia.
Sengaja dia mau ngerendahin kita.
Kurang ajar tuh dia tuh.
Kurang ajar amat tuh.
Umi kagak liat dia apa?
Aduh, dasar dah.
Semuanya sudah kita ukur.
Jadi kita tinggal menunggu sertifikat argarisnya saja.
Ya sudah, saya nunggu beritanya saja.
Iya, kalau begitu kami mohon pamit dulu, Pak Ustadz.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mari, Pak Ustadz, ke depan. Eh,
Ane itu masih kepikiran sama Haji Sulam.
Kemarin itu cuma ane sendiri yang datang ke acara syukurannya.
Keluarga pada ke mana semua ya?
Padahal Haji Sulam itu.
Nggak pernah nggak datang kalau diundang sama warga.
Saya juga nggak ikut, Pak Ustadz.
Pak Sultoni kenapa nggak datang?
Pak Haji Sulam itu juga salah, Pak.
Lagi.
Salah apa dia?
Perasaan selama ane ngajar di masjid ini.
Haji Sulam tuh kagak pernah punya niat yang.
Warga curiga karena Pak Haji Sulam punya maksud terselubung.
Karena fase tertentu.
Apa maksudnya maksud terselubung?
Saya tidak bisa menjelaskannya.
Karena takut salah.
Memang antum punya bukti kalau Haji Sulam itu punya maksud terselubung?
Iya, Pak Ustadz.
Kunjungan jamaah dan warga sini memang seperti itu.
Kalau belum ada bukti itu namanya dugaan, Pak Sultoni.
Kalau dugaan yang buruk namanya suuzon.
Iya, Pak Ustadz, memang saya langsung percaya saja.
Karena kedengarannya masuk akal.
Yaudah, kita jalan.
Nomor siapa lagi nih?
Belum hafal ya sama suara abang.
Dari mana Bang Rahmadi tahu nomor Rum?
Alhamdulillah kabar Rum baik-baik aja.
Seneng deh dengernya kalau gitu.
Oh iya, Rum, ngomong-ngomong nanti pulang kerja, abang boleh mampir ke situ nggak ya?
Oh gitu ya.
Oh ya udah deh, nggak apa-apa kalau kamu lagi sibuk, nggak masalah kok.
Enggak, ya bukannya nggak boleh, cuma Rum lagi mau ada acara aja, Bang.
Iya, nggak apa-apa kok, beneran deh.
Ya udah kalau gitu. Assalamualaikum.
Gue gak boleh putus asa.
Gue mesti coba lagi menghubungi Rumana.
Siapa ya yang udah ngasih nomornya Rum sama Bang Rahmadi?
Maksud lu membayarkan utang sekarang itu apa?
Mau sok pamer kekayaan?
Jangan gitu dong.
Kalau uang segitu mah gak usah dipamer-pamerin deh.
Pak Haji itu salah paham.
Saya cuma minjemin duit ke Pak Karim.
Dia nggak berani bayar langsung ke Pak Haji.
Makanya saya suruh Mang Ojo.
Anterin nih duit ke Pak Haji.
Tapi mestinya jangan begitu dong.
Kok malah bertengkar?
Ini masjid tempat yang damai.
Dia sok membayarin utang orang.
Seharusnya orang itu aja membayar ke saya.
Saya tersinggung berat.
Begitu Pak Haji Sulam.
Kalau Pak Haji tersinggung.
Begini Pak Ustadz masalahnya.
Pak Karim itu punya sangkutan sama Pak Haji Muhyiddin.
Waktu ditagih sama Pak Haji Muhyiddin.
Dia belum punya uang.
Saya kasih pinjaman.
Tapi Pak Karim sendiri nggak berani bayar langsung ke Pak Haji Muhyiddin.
Menyuruh Mang Ojo membayar ke saya.
Pamer kekayaan apa?
Astagfirullahaladzim.
Siapa yang mentang-mentang, Pak Haji?
Gua tahu watak lu, Lam.
Lu sok pamer kekayaan.
Sok baik sama orang.
Biar semua simpatik sama lu.
Memang begitu watak dia, Pak Ustadz.
Dia mengundang syukuran.
Itu cuman kedok.
Untuk mencari simpati orang.
Biar nanti dalam pemilihan RW.
Tapi kagak mempan.
Orang masih percaya dan nurut sama saya.
Ada yang datang nggak kemarin?